Baik, melalui sambungan telepon kita sudah terhubung dengan jurnalis Transmedia Saiman di Timika, Papua.
Selamat siang, Saiman.
Ya, bisa dikabarkan terkait dengan perkembangan pencarian korban yang sampai dengan saat ini masih dinyatakan hilang.
Baik, untuk pencarian korban penembakan Wamena perbatasan dengan Nduga.
Hingga saat ini masih terus dilakukan oleh aparat TNI dan.
Iya, Saiman, bisa diteruskan kembali mengenai informasi terkininya?
Bisa mendengar suara saya?
Iya, Saiman, jika Anda bisa mendengar suara saya, bisa diteruskan kembali informasi terkait dengan penanganan korban yang masih hilang saat ini.
Betul sekali untuk penanganan korban yang masih dalam pencarian.
Saat ini terus dilakukan oleh pihak keamanan antara polisi dan.
Sementara mereka masih melakukan pencarian.
Dan sampai saat ini kami belum bisa mendapat kabar terupdate karena memang di lokasi belum bisa terjangkau oleh jalur komunikasi.
Baik, kalau bisa diinformasikan juga apa dari saat ini keterangannya ada berapa personel dari pihak terkait yang melakukan operasi pencarian.
Dan juga penanganan terhadap kelompok bersenjata yang saat ini melakukan teror tersebut?
Baik, untuk yang kami peroleh data sampai saat ini ada sekitar 250 personel gabungan TNI Polri yang sudah diterjunkan dari Jayapura.
Wamena, dan Timika yang digabungkan ke Wamena.
Untuk terjun ke lokasi beberapa distrik di areal lokasi.
Dan juga pembantaian.
Baik, kalau misalnya mengenai kondisi terkini di wilayah Nduga dan juga wilayah terdampak lainnya seperti apa saat ini?
Situasi saat ini warga masih berdiam di rumah masing-masing karena mereka takut dengan adanya informasi.
Yang akan dilakukan pihak TNI Polri untuk melakukan pengejaran terhadap kelompok-kelompok KKB di areal-areal yang diduga tempat pembantaian di lokasi kemarin.
Baik, Simon, terkait dengan proyek di Istaka Karya khususnya untuk pekerja sendiri, apakah saat ini proyek pekerjaan masih terus dilangsungkan dan bagaimana pengamanan di lokasi?
Baik, pasca kejadian kemarin proyek saat
Terhenti, namun informasi yang kami peroleh bahwa dalam waktu akhir pekan depan sudah mulai dilakukan pekerjaan.
Namun kita belum dapat keterangan pasti dari PT Istaka Karya.
Apakah benar pekan depan mereka sudah menerjunkan karyawan untuk melakukan aktivitas lagi.
Terakhir, Saiman, terkait dengan pemulangan jenazah yang saat ini memang prosesnya sudah dilangsungkan.
Seperti apa kondisinya?
Terakhir hari Jumat kemarin sekitar pukul.
13 waktu 15 waktu Indonesia Timur.
Jenazah sudah diterbangkan ke Makassar dan selanjutnya akan didistribusikan ke kampung halamannya masing-masing.
Ya, baik. Saiman, terima kasih atas informasinya. Selamat kembali bertugas.